Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban menindaklanjuti permohonan perlindungan David Ozora.
Yang merupakan korban penganiayaan anak mantan pejabat Ditjen Pajak Mario Dandy.
LPSK telah melakukan asesmen untuk memenuhi permohonan perlindungan David.
Kita langsung bergabung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Ketua LPSK, Ahmadi.
Selamat sore Pak Ahmadi.
Selamat sore, Mbak Nana.
Oke, Pak Ahmadi, apa sebetulnya alasan keluarga David Ozora mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK?
Apakah memang sebelumnya ada ancaman?
Ya, perlindungan itu kan pemenuhan hak dan pemberian bantuan.
Itu diatur dalam undang-undang.
Itu dulu. Dan kuasa hukum kemarin juga sudah mengajukan datang ke LPSK.
Dan untuk itu maka Senin kemarin kita menemui keluarga orang tua korban.
Untuk pengajuan secara administratif sesuai ketentuan yang berlaku.
Proses yang SOP yang kita lakukan.
Nah, ada pengajuan pengajuan itu semata-mata untuk pemenuhan hak dalam ini adalah korban.
Bisa juga saksi-saksi lain yang mau mengajukan silakan saja.
Tidak masalah, nanti akan kita dalami.
Oke, tapi sebelumnya apakah ada ancaman, Pak?
Khusus ancaman itu sedang kita dalami ya.
Tapi kan perlindungan itu.
Ada hak hak dan bantuan.
Bantuan itu bisa medis, psikologis, psikososial.
Jadi ada hak.
Selain hak hak dalam rangka proses penegakan hukum.
Proses penegakan hukum yang kita sebut dengan hak prosedural dan sebagainya.
Ada juga hak hak yang perlu diberikan atau merupakan hak daripada korban.
Bantuan medis, psikologis maupun psikososial itu bisa diberikan oleh LPSK.
Termasuk juga sebenarnya ada hak korban itu bisa memperoleh restitusi.
Dari proses asesmen yang dilakukan LPSK, apakah kemudian David sudah memenuhi persyaratan begitu, Pak?
Ya, tim masih terus melakukan asesmen untuk itu.
Dan juga kemarin kita datang ke medis itu tentu menjadi sebuah catatan penting dalam rangka memutus.
Pemberian bantuan dan medis psikologisnya seperti apa.
Kemudian untuk medisnya sekarang ini yang paling penting adalah dalam masih penanganan dari tim dokter.
Itu mudah mudahan cepat sembuh.
Dan hak prosedural nanti akan kita dalami lebih lanjut.
Oke, Pak Ahmadi, kalau nanti kemudian dari hasil asesmen LPSK.
Hasilnya David Ozora ini memenuhi persyaratan.
Ya, untuk diberikan perlindungan dari LPSK.
Ini haknya apa yang akan diperoleh, Pak, oleh David?
Hak haknya apa saja yang akan diperoleh?
Kalau asesmennya hasilnya ternyata sudah memenuhi syarat.
Seperti tadi saya sampaikan, ada sejumlah hak ya.
Ada sejumlah hak dalam rangka perlindungan itu.
Mulai dari keamanan itu sendiri.
Kemudian yang lebih penting, kondisi sekarang ini juga adalah.
Selain dalam rangka proses peradilan, pendampingan dalam rangka proses peradilan sendiri.
Pak Ahmadi, karena tadi Anda sudah menyinggung soal restitusi ya.
Apakah kemudian keluarga David juga mengajukan permohonan restitusi atau ganti rugi ini?
Sebagai korban penganiayaannya Mario Dandi?
Kemarin sudah saya sampaikan, ada juga hak lain yang restitusi.
Dan itu merupakan adalah hak korban tindak pidana.
Yang diatur dalam undang undang.
Restitusi kan ganti rugi.
Bisa kerugian atas kehilangan kekayaan atau penghasilan.
Bisa juga kerugian yang ditimbulkan dari akibat penderitaan.
Yang berkaitan langsung dengan sebagai akibat dari tindak pidana itu.
Dan atau penggantian biaya perawatan medis psikologis itu sendiri.
Komponennya itu sekitar itu.
Dan pihak keluarga kemarin sempat.
Berpikir kemungkinan tidak begitu ya.
Tapi nanti kalau ada perubahan kan kita juga belum tahu.
Oke, jadi sampai saat ini keluarga David Ozora.
Belum meminta soal hak restitusi ya.
Ataupun ganti rugi.
Kepada pelaku Mario Dandi.
Sejauh ini belum.
Belum meminta restitusi atau ganti rugi.
Oke, Pak Ahmadi.
Selain David, apakah kemudian ada permohonan pelindungan dari saksi penganiayaan ini?
Siapa saja itu, Pak?
Beberapa hari yang lalu.
Korban yang juga datang ke LPSK.
Rencananya akan mengajukan.
Permohonan perlindungan bagi saksi-saksi.
Namun demikian hingga sore ini.
Kita belum menerima kelengkapan.
Dan itu akan kita terus koordinasikan dengan.
Kuasa hukum dari.
LBH Ansor yang sudah datang ke LPSK.
Oke, tapi untuk saksi-saksinya ini siapa, Pak?
Yang mengajukan perlindungan ke LPSK?
Ya, itu tadi kan saya sampaikan.
Belum disampaikan kepada LPSK.
Saya belum bisa menyebut.
Apakah juga mengajukan perlindungan ke

dan itu kan tentu
tapi yang jelas dokumen yang masuk pun juga belum
dan itu meskipun informasi awal sudah disampaikan
oleh penasihat hukum
dan itu kan tentu
Tapi yang jelas dokumen yang masuk pun juga belum.
Dan itu meskipun informasi awal sudah disampaikan.
Oleh penasihat hukum.
Itu belum kita terima.
Terakhir Pak Ahmadi.
Berapa lama waktu yang dibutuhkan LPSK?
Untuk mengabulkan permohonan perlindungan terhadap David.

dan itu tergantung juga dokumen dihubungkan

kemarin sudah assessment
Dan itu tergantung juga dokumen dokumen.
Dan itu sudah kita terima.
Kemarin sudah assessment.
Maksimal itu bisa.
Hari itu pun bisa.
7 hari pun bisa.
Akan kita segera kita putuskan.
Dalam rangka pemberian bantuan itu.
Kalau belum, nanti bisa kita perpanjang sampai 30 hari.
Kalau belum cukup.
Wakil Ketua LPSK.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Pada sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Amandi.